Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan yang dirahmati Allah.
Setiap muslim meyakini bahwa setiap amal perbuatan kita akan dipertanggungjawabkan di akhirat kelak.
Namun tidak hanya amal yang dihisab.
Harta yang kita miliki pun juga kelak akan dipertanggungjawabkan di depan Allah Azza wa Jalla.
Nah, untuk membahas tema hartamu pasti dihisab ini,
Sudah hadir bersama kita di studio.
Ada gurunda kita semua, Kiai Haji Muhammad Faiz.
Assalamualaikum Pak Kiai.
Sehat hari ini, Pak Yai?
Dan pemirsa, bagi Anda yang memiliki pertanyaan,
Anda juga bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui email yang tertera di layar kaca.
Tema kita hari ini adalah berkaitan dengan
Hartamu pasti dihisab.
Nah, sebagai seorang muslim.
Bagaimana sebenarnya kita itu harus menyikapi harta?
Yang Allah titipkan kepada kita.
Harta itu adalah titipan Allah.
Dan Allah juga yang menciptakan manusia itu.
Allah ciptakan manusia itu.
Di dalam Al-Quran Allah berfirman.
Allah jadikan indah dalam hidup itu.
Kecintaan manusia kepada syahwatnya.
Itu disebut satu-satu.
Nisa, semua laki-laki itu pasti akan melihat perempuan.
Dan setiap perempuan pasti akan melihat laki-laki.
Semua orang pasti setelah selesai dengan urusan.
Laki dan perempuan.
Dan berharap memiliki anak keturunan.
Setelah itu.
Harta yang banyak.
Siapa di antara kita berdua saja ini.
Yang tidak berharap punya uang yang banyak.
Emas, perak, rupiah, dolar hari ini.
Kuda yang gagah dan berlari kencang.
Hari ini mungkin Ferrari, Lamborghini, Mercedes, dan BMW.
Kemudian di sana disebutkan lagi.
Yang di masa lalu adalah simbol kekayaan orang.
Orang punya siapa yang tidak bermimpi.
Punya tanah ratusan ribu hektar.
Semuanya itu dikatakan di dalam Al-Quran.
Adalah bagian dari hiasan.
Yang Allah berikan dalam kehidupan umat manusia.
Kalau kemudian kita persingkat.
Semua yang ada tadi.
Itu lebih banyak kepada aspek materinya.
Emas, perak, kuda, hewan ternak.
Harta itu menjadi tiang dalam kehidupan manusia.
Tiang agama maupun tiang dunia.
Di dalam Al-Quran misalnya.
Jangan kamu serahkan kepada orang safih.
Orang yang tidak bisa memikirkan hal-hal secara baik.
Orang yang tidak bijaksana.
Tidak boleh kita serahkan apa?
Walakum, harta kalian.
Kenapa saya tidak boleh menyerahkan?
Kepada anak saya yang masih kecil.
Karena boleh jadi.
Dia belum cakap.
Untuk menggunakan harta ini.
Kenapa saya tidak boleh menyerahkan harta itu?
Kepada anak saya yang masih kecil.
Karena harta itu allati ja'alallahu lakum.
Harta itu adalah pokok dalam kehidupan manusia.
Kehidupan duniawi pasti.
Saya tidak mungkin bisa bertahan hidup.
Kalau tidak makan.
Kalau beli makanan saya cukup bayar dengan sholawat.
Saya dari rumah ke studio ini pasti naik mobil.
Mobilnya kan harus diisi bahan bakar.
Dan saya harus membayar itu.
Ketika saya mengisi bahan bakar dengan uang.
Hidup ini tidak akan menjadi baik.
Berjalan selaras dan benar.
Kecuali saya punya uang.
Rukun Islam misalnya zakat.
Bagaimana orang bisa menjalankan.
Kalau dia tidak punya harta.
Atau ada ibadah lain.
Yang keabsahannya ini juga bergantung.
Harus menutup aurat.
Pada batasan minimal.
Untuk menutup aurat.
Saya butuh kain kan.
Ketika saya butuh kain.
Saya membeli kain itu dengan uang.
Bahkan ketika saya mau sempurna.
Maka kalau ke masjid itu yang rapi.
Ke masjid kadang-kadang.
Ada orang ke masjid itu.
Saya pikir mau ke stadion.
Karena dia pakai seragam bola. Gitu.
Padahal harusnya yang bagus.
Kalau di Indonesia mungkin pakai sarung.
Kalau di negeri lain mungkin ada yang pakai jubah.
Di Eropa orang ke masjid pakai jas.
Itu kan dibeli dengan apa?
Adalah qiwamul hayat.
Dia adalah tiang dalam kehidupan.
Itu yang pertama.
Apa pun yang Allah siapkan.
Untuk umat manusia di dunia ini.
Itu jauh daripada.
Lalat itu bukan binatang yang kita sukai.
Kalau kucing saya pelihara di rumah.
Tapi saya tidak pernah mau melihara lalat.
Tapi lalat itu punya manfaat kan.
Dia bisa menghisap.
Semua bakteri, kotoran.
Dan kalau dia sudah menghisap.
Dia berubah bentuk di dalam tubuhnya lalat.
Berarti lalat itu tetap mendatangkan kebaikan.
Untuk menghisap semua kotoran yang ada di bumi ini.
Sama dengan harta.
Tidak ada yang salah dengan harta.
Tidak ada yang salah dengan jabatan.
Tidak ada yang salah dengan pria tampan.
Tidak ada yang salah dengan wanita cantik.
Ketiga, ketampanannya tidak digunakan untuk sesuatu yang diridhoi Allah.
Ketiga hartanya tidak digunakan untuk sesuatu yang baik.
Oleh karena itu harta harus tetap dipandang sebagai karunia Allah.
Tinggal nanti kita akan membenargunakan karunia itu.
Atau istilah yang lebih sering kita dengar.
Menyalahgunakan kekuasaan dan jabatan.
Termasuk menyalahgunakan apa ini?
Jadi tidak ada masalah sebenarnya kalau kita berambisi misalnya.
Ingin menjadi kaya gitu misalnya, Pak Kiai.
Tidak ada yang salah dengan orang mau menjadi kaya.
Yang salah itu jalan menempuh kekayaannya.
Mendapatkan kekayaan itu bagaimana?
Kemudian setelah kekayaan itu didapat, dia ke mana?
Saya bercita-cita punya kekayaan.
Dalam benak saya, kalau saya kaya.
Saya bisa membahagiakan keluarga.
Saya. Membahagiakan keluarga.
Itu.
Pahalanya luar biasa.
Kata Rasulullah dalam hadis.
Semua yang kalian sedekahkan.
Itu akan bernilai besar di sisi Allah.
Bahkan satu suapan makanan.
Itu menjadi pahala yang luar biasa.
Istri saya kalau makan bersama saya dia udah bahagia.
Gimana kalau dikasih berlian?
Waduh, tambah lagi ya.
Artinya di situ kan tidak ada yang salah.
Kalau kemudian nanti saya punya kekayaan.
Kemudian saya niatkan, saya nanti akan meninggalkan kekayaan ini.
Dalam bentuk yang positif.
Tidak ada yang salah.
Nanti Allah akan menghidupkan orang-orang yang sudah meninggal.
Setelah dikubur itu.
Bertanggung jawab di akhirat.
Bukan cuma itu.
Apa yang sudah mereka kerjakan. Bukan cuma.

Itu kan rahmat Allah.
sebatas umur saya
Sebatas umur saya.
Setelah saya meninggal.
Tidak punya uang untuk bangun masjid.
Tidak punya uang untuk bangun musola.
Kasih karpet.

Tidak bisa kasih karpet satu masjid.
Siapkan sajadah yang baik.
Taruh di pengimaman.
Maka walaupun saya sudah tidak sholat.

Mengasih karpet.
Tempat ibadah.
Nggak pakai daun yang pasti.
Nggak pakai daun.
Itu butuh uang yang tidak sedikit.
itu butuh uang yang tidak sedikit
Jadi tidak ada yang salah.
Dengan orang yang ingin memiliki kekayaan.
Nah, kita akan bahas di segmen berikutnya.

Dan bagaimana nanti supaya meringankan hisab.
Kita. Insya Allah. Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali sesaat lagi. Ya, pemirsa.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan.
Episode Hartamu Pasti Dihisab. Kita akan
Lanjutkan lagi perbincangan kita. Pak.
Kiai, kalau kita bicara konsep harta.
Jadi sebenarnya harta.
Yang seperti apa?
Yang akan dihisab.
Pak Kiai? Kan itu.
Sesuai dengan hadis. Nanti.
Ceritanya. Ya di antara.
Di antaranya hartanya kan. Dari mana kamu peroleh dan ke mana kamu manfaatkan.
Jadi memang semuanya ada pertanggung jawabannya.
Jadi kalau kita bicara soal tanggung jawab, kita itu akan bertanggung jawab.
Kalau kita sudah mengerti betul kan. Apa ini, mau ke mana, di mana.
Kayak saya misalnya, ketika saya diangkat jadi pimpinan perusahaan, saya harus bertanggung jawab kan.
Tanggung jawab itu karena saya mengerti. Saya sebagai pimpinan.
Maka terkait dengan harta, ini kalau kita ingin membenar gunakan harta, itu ada dua cerita ya.
Dari dua kiai yang berbeda.
Tapi cerita itu membekas di hati saya.
Cerita yang pertama di Indonesia itu dulu ada kiai yang sangat terkenal ceramahnya.
Beliau itu memberi tamsil bahwa harta itu harus disikapi seperti tukang parkir.
Kalau kita di mall, kan ada juru parkir tuh.
Yang kalau kita sampai di depan lobi, maka dia akan memarkir kendaraan kita.
Yang vale gitu ya. Yang vale.
Ada yang mahal dan ada yang murah.
Dan tukang parkir itu ketika dia masuk ke mobil kita, itu mobil yang sangat mahal.
Dia tidak pernah merasa bahwa ini mobil.
Karena dia merasa bahwa ini adalah titipan dari yang punya.
Masya Allah ya analoginya. Dia punya.
Dia punya kewajiban untuk menjaga kan.
Jangan sampai lecet, jangan sampai tersenggol.
Kemudian nanti saat yang punya selesai, kan dipanggil itu.
Dan dia tidak pernah sedih itu.
Tidak pernah ada tukang parkir, kemudian mobil itu pergi, dia sedih.
Dia sedih kalau nggak dikasih tips.
Tapi dia tidak sedih atas perginya mobil tersebut.
Itu menunjukkan bahwa kita harus sadar apa pun yang Allah berikan itu semuanya hanya titipan.
Kalau sudah dititipi, jaga.
Kalau nanti ada yang rusak, yang nitip pasti marah.
Itu yang pertama.
Yang kedua, dulu guru saya bercerita di Mesir.
Bahwa cara pandang terhadap dunia itu akan selalu benar kalau kita selalu ingat dengan yang punya dunia.
Beliau cerita, di Mesir itu ada sufi besar, namanya Al-Imam Abul Hasan As-Sadhili.
Ini kalau para pemirsa yang menyelami dunia tasawuf, itu ada tarekat namanya tarekat Syadziliyah.
Itu imamnya adalah Imam Abul Hasan As-Sadili.
Ini berbeda dengan kebanyakan sufi.
Orang bilang kalau sufi itu kan bajunya jelek, ya kan.
Mobilnya juga sederhana.

Imam As-Sadili itu berbeda.
Kalau pakai parfum, parfum yang bagus, baju, baju yang bagus.
Di zaman itu kuda dan kereta kudanya itu mungkin mobil Jerman yang nomor satu hari ini.
Maka kemudian muridnya kaget ini.
Dia punya perspektif yang negatif dan persepsi yang salah.
Katanya zuhud, katanya kiai besar, katanya kok ini kok itu.
Kita juga sering begitu kan.
Menghakimi dan menghukumi orang dari apa yang kita lihat.
Tanpa kita pernah menyelami kehidupan orang tadi.
Maka Imam Abul Hasan As-Sadili, ini pendidikan yang paling bagus.
Tidak menjawab dengan ucapan.
Tapi dengan pengalaman yang akan membangun persepsi yang benar terhadap dunia.
Maka dia panggil muridnya.
Kalau bahasa sekarang paling mudah.
Kita keliling kota Jakarta.
Naik mobil yang paling bagus hari ini.
Nggak boleh sebut merek ya.
Kita sebut naik mobil yang paling bagus.
Yang diimpikan oleh semua orang, dia naik.
Begitu sampai di dalam.
Dia merasakan keindahan kan.
Kursinya enak, bisa pijet, lebar, dan adem dan sebagainya.
Sebelum berangkat, Imam As-Sadili itu ngasih gelas isinya air.
Kata beliau, kamu boleh naik mobil saya.
Dan tetap berguru kepada saya.
Tetap menjadi murid saya.
Tapi dengan syarat.
Kau harus jaga gelas ini.
Jangan ada air yang tertumpah.
Sedikit tumpah, maka kau tidak akan saya anggap sebagai murid saya lagi.
Ghayyib anni wajhaka madahayat. Saya tidak mau lihat kamu seumur hidup.
Itu berat ya. Berat sekali.
Maka karena murid ini murid yang cinta sama gurunya.
Dia ingin tahu guru yang hebat ini.
Maka dia ikuti, dia jaga betul air dalam gelas itu.
Jalan mobil itu.
Muter-muter di tol jor, lingkar luar, lingkar dalam.
Semuanya Jakarta Barat, Timur, semuanya lah.
Balik ke rumah beliau.
Sampai Imam As-Sadili bertanya sama muridnya.
Kamu tadi lihat Istana Negara enggak?
Lihat Monas enggak.
Lihat stasiun Gambir enggak?
Lihat keindahan gedung-gedung sepanjang Sudirman Tamrin enggak?
Guru, bagaimana saya bisa menikmati dan melihat itu semua?
Guru memberi tugas saya untuk memperhatikan gelas di dalam air ini.
Semoga anakku paham dengan apa yang selama ini menjadi prasangka burukmu di dalam hati kepada saya.
Murid ini kemudian bercerita kepada temannya.
Saya baru tahu ya, bahwa ternyata ketika kita menikmati dunia.
Kita nikmati, dia duduk di mobil itu. Mobilnya jalan, AC-nya terdengar, suara musiknya juga dengan sound system yang baik.
Tetapi dia tidak bisa melupakan air itu.
Saya tidak pernah lupa bahwa ini semua adalah titipan Allah.
Tapi kenikmatan itu ada batasnya yang tidak melupakan saya.
Dia boleh naik mobil tadi, dia boleh nikmati mobil tadi, tapi jangan lupa sama tugas menjaga air.
Dan itu jauh lebih penting.
Dan itu jauh lebih penting.
Oleh karena itu kata para ulama, dunia itu harus ada dalam genggaman kita.
Di tangan saja.
Di tangan kita.
Tapi jangan sampai menguasai hati kita.
Kita itu tidak boleh hidup sederhana hari ini.
Hidup itu harus kaya dan harus kuat.
Yang sederhana itu jalan hidup.
Cara hidupnya. Itu nasihat agama.
Masya Allah. Pak Kiai, seperti biasa, sudah ada pertanyaan dari netizen yang masuk ke Gapai Kemuliaan.
Mari kita simak bersama.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kiai, izin bertanya.
Kadang perempuan itu kan sulit ya menahan hasrat untuk berbelanja.
Seperti berbelanja barang tas, sepatu, baju, dan barang-barang lainnya.
Sehingga barang-barang tersebut tertumpuk tidak terpakai.
Nah, kemudian bagaimana sih caranya untuk menekan hasrat ini dan kemudian meringankan hisabnya kelak?
Baik, Pak Kiai, ini pertanyaan dari Erlina, seorang mahasiswi.
Ini gimana ya perempuan ya, saya juga kadang-kadang seperti itu ya Pak.
Tapi saya mau membela.
Dulu nih. Oh, gimana di Supaya nanti
Jangan jadi bias gender.
Perempuan ada yang seperti itu.
Tapi laki-laki juga ada yang seperti itu.
betul betul pak kiai
Ada kok saya melihat dalam beberapa kasus.
Suaminya itu membeli begitu banyak barang.
Tapi anaknya tidak memakai apa-apa yang pantas dikenakan kalau diukur dengan belanjanya suaminya.
Jadi sebetulnya perempuan dan laki-laki itu sama saja.
Tinggal tingkat pengendalian dirinya.
Itu yang menjadi berbeda.
Jadi kalau tadi dikatakan bahwa membeli tas, memakai pakaian yang bagus.
Saya rasa pakaian yang saya pakai hari ini juga gak jelek-jelek amat lah.
Memanfaatkan dan menikmati apa yang ada di dunia ini.
Kalau maknanya benar, tidak ada yang salah.
Saya bekerja keras kemudian meminum minuman yang enak.
Kemudian saya alhamdulillah, nikmat betul minuman ini.
Oh, ternyata ini adalah jus kurma dibuat dari kurma.
Saya bersyukur kepada Allah.
Tidak ada yang salah.
Nah, yang salah tadi itu apa?
Itu di luar kepantasan.
Sehingga dia sendiri yang berkatakan.
Membeli tas yang kemudian tidak dia pakai.
Berarti dia masih pantas punya tas satu atau dua.
Ketika menumpuk, dia pasti beli tasnya 10.
Ini tamparan juga buat saya, Pak Kiai.
Itu artinya apa?
Sebetulnya kepantasan yang diminta oleh agama.
Dikatakan berlebih-lebihan, bermewah-mewahan, dikatakan tabzir.
Itu kan bergantung kepada orangnya.
Kalau ada orang beli kain misalnya 3 meter.
Orangnya kurus, kecil misalnya, kayak kameramen misalnya.
Bisa jadi dua baju.
Tapi yang 3 meter itu dipakai saya cuma jadi satu baju.
Apa kemudian saya dikatakan tabzir?
Apa dikatakan misalnya kalau orang yang badannya besar kemudian kebutuhannya aspek kain tadi lebih.
Karena itu kita katakan bahwa yang dilarang oleh agama itu tabzir.
Tabzir itu keluar dari kepantasan.
Kalau boleh saya tambahkan.
Kata-kata soleh.
Kan seorang disebut orang soleh.
Soleh itu kata dasarnya sebetulnya pantas.
Maka kalau orang pernah ke Arab Saudi, yang air itu kan disuling dia.
Ada air yang boleh untuk diminum.
Ada air yang boleh dipakai untuk kebutuhan rumah tangga, tapi tidak boleh diminum.
Ada air bahkan yang hanya dipakai untuk menyirami tanaman.
Itu kalau kita dulu tahun 90-an saya di Arab Saudi itu.
Beli air yang untuk minum.
Itu ada tulisannya.
Miyah itu air.
Solihun lisyurbi.
Teman saya yang baru sampai di Arab Saudi.
Wih, airnya orang soleh katanya.
Saya bilang bukan air soleh.
Ini air layak untuk diminum.
Kapan orang itu dianggap soleh?
Kalau dia layak.
Layak itu ukurannya tidak ada.
Saya punya uang di kantong saya nih 10 juta.
Tadi sholat Jumatan misalnya.
Di gedung ini.
Kemudian ada kotak amal lewat.
Saya masukkan 100 ribu.
Rasanya belum tentu soleh.
Karena uang saya 10 juta.
Tapi kalau ada orang penghasilannya sehari 50 ribu.
Dia punya tanggung jawab terhadap anak dan istri.
Begitu kotak amal lewat depan dia.
Dia masukkan 2000.
Wajar, pantas, dan proporsional.
Jadi tas-tas yang kayak tadi.
Baju-baju yang kayak tadi.
Bukan karena ingin memiliki baju dan menikmati baju.
Di luar kewajaran.
Dan apalagi kebutuhan.
Dan apalagi nggak jadi manfaat sebenarnya.
Nggak dibatasi sama agama.
Tapi wala tusrifu.
Jadi kuncinya adalah jangan berlebih-lebihan.
Pak Kiai, kita akan lanjutkan pembahasan kita di segmen berikutnya.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan akan kembali setelah yang satu ini.
Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan dalam episode Hartamu Pasti Dihisab.
Kita lanjutkan kembali, Pak Kiai.
Nah, kalau kita bicara tadi Pak Yai sempat sampaikan di segmen sebelumnya.
Harta itu cukup di tangan aja.
Nggak usah sampai ke hati.
Berarti kan ada konsep juga yang kita nggak boleh lupakan.
Jangan boros juga ya.
Kalau kita punya harta.
Islam tuh bagaimana kemudian menggambarkan hal ini?
Islam tuh indah banget.
Misalnya perintah agama terkait dengan harta yang ada di tangan saya.
Konsep bersedekah saja.
Jangan kamu letakkan tanganmu itu di atas leher begini nih.
Artinya kalau ada orang minta sedekah.
Bahkan tangannya itu dikebelakangin.
Itu isyarat saya nggak akan ngasih kamu gitu loh. Tetapi wala tabsutha.
Jangan setiap ada orang minta.
Tanpa menghitung kebutuhanmu.
Fatak udah nanti kamu akan hidup.
Duduk di rumahmu.
Maluman dicela orang.
Mahsuro dan rugi, hilang segala-galanya.
Oleh karena itu.
Konsep agama itu harus seimbang.
Dulu ada cerita menarik sekali.
Sayyidina Abu Hurairah itu.
Sahabat Nabi itu berjalan.
Di satu daerah di Madinah.
Semuanya panas dan kemarau.
Tiba-tiba pada satu tempat.
Beliau melihat awan yang diarak.
Berhenti di atas satu tanah.
Kemudian ada suara bergema.
Turunkan hujan di kebun orang itu.
Singkat cerita Sayyidina Abu Hurairah terpukau itu.
Bagaimana yang lain gak dapat, yang ini dapat.
Maka dicari orangnya bertemu.
Pada satu hari dia tanya.
Saudaraku, apa yang kamu lakukan dalam hidup ini?
Sehingga saya melihat sesuatu yang ajaib.
Kata orang tadi ajaib apa?
Kata Sayyidina Abu Hurairah, itu belakangan saya ceritakan.
Saya mau tahu, sawahmu ini kamu kelola gimana? Apakah
Kata orang tadi.
Sepertiga dari sawah saya.
Saya gunakan untuk memenuhi kebutuhan hidup saya.

Yang sepertiga ini untuk saya tabung, berjaga, takut ada kebutuhan yang mendesak di kemudian hari.
Yang ketiga, saya kembalikan harta ini kepada orang yang membutuhkan.
Dan saya kembalikan ke bumi yang memberi saya.
Artinya dijadikan modal usaha kembali.
Itu hidup yang diperintahkan oleh agama.
Cukupi apa yang menjadi kewajibanmu.
Berbagi dengan orang lain.
Kemudian jangan lupa untuk memakmurkan dan menghidupkan bumi.
Di mana rezekimu ada di sana.
Jadi di situlah sebetulnya cara kita hidup di dunia ini.
Jadi kalau tadi pertanyaannya selalu apa konsepnya?
Ya, konsepnya seperti itu semuanya.
Ada dunia ini yang harus kita nikmati.
Ada yang harus kita berikan kepada orang lain.
Semua yang ada di tanganmu itu.
Gunakan untuk bahagiamu di akhirat.
Jangan lupakan bagianmu dari dunia ini.
Ngisi tromol masjid karena saya kaya 1 juta.
Sebelum saya pulang ke rumah.
Saya beli buah-buahan.
Saya beli makanan, saya beli roti.
Saya serahkan kepada istri saya dan anak saya.
Yang satu akhirat, yang ini akhirat.
Tapi itu juga bagian dari menikmati dunia.
Dan yang paling diperintahkan agama ahsin.
Selalu berbuat baik.
Sebagaimana Allah berbuat baik kepadamu.
Cari dengan cara yang baik.
Kemudian gunakan untuk aktivitas yang menghasilkan kebaikan.
Oke. Pak Kiai, kalau ada istilah kemudian.
Semakin banyak harta.
Memang seperti itu ya?
Bisa jadi benar.
Bisa jadi benar.
Orang itu akan mendapatkan apa pun.
Itu berkaitan dengan resiko yang dia pikul.
Supir di darat dengan supir di udara.
Itu gajinya beda.
Itu supir, ini pilot.
Karena resikonya berbeda.
Orang yang punya harta yang banyak.
Dia hisabnya lebih lama.
Tapi persoalannya bukan soal hisab lebih lama atau lebih cepat.
Persoalannya ke mana dia akan dihantarkan setelah hisab.
Ke neraka lebih cepat dia.
Sementara kalau yang punya harta.
Dipakai dengan cara yang benar.
Hisabnya detail satu persatu.
Tetapi menghantarkan dia kepada kebahagiaan abadi dalam surga.
Jadi pertanyaan, persoalannya bukan soal banyak.
Oleh karena itu pada aspek yang lain.
Ketika hartanya banyak kemudian dia membenar gunakan.
Rezekinya akan berkah.
Allah akan catat.
Karena kalau dia dapat 10 juta.
Itu hanya dia ambil 2 juta.
Yang lainnya dia gunakan untuk yang lain.
Allah katakan Mila kasih 100 juta.
Karena kalau didapat 100 juta.
Itu dia akan berbagi dengan semuanya.
Oleh karena itu.
Ada doa yang baik dibacakan terkait hal ini.
Bukan saja ya Allah.
Berikan aku harta yang banyak dan berkah.
Dan sibukkanlah aku ya Allah.
Kekayaan yang menjadi titipan darimu.
Untuk aku sampaikan.
Kepada orang yang membutuhkan kasih sayang.
Dan aku meyakini apa yang diajarkan oleh Nabi.
Irhamu, tebarkan kasih sayang.
Man fil ardi yang ada di hadapanmu di bumi.
Yarhamkum man fis sama.
Malaikat akan selalu berdoa.
Dan Allah akan selalu merahmati.
Orang kaya yang seperti ini.
Itu yang didambakan di dalam agama.
Aduh, Masya Allah.
Semoga Allah memampukan kita untuk selalu berbuat baik ya.
Pak Kiai, amin amin.
Pak Kiai, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program.
Pemirsa. Semoga apa yang tadi kita sudah bahas.
Bisa menjadi bekal untuk menjalani hidup.
Dan juga menjadi hamba yang lebih baik lagi.
Saya Mladia Rahma dan juga.
Terima kasih atas kebersamaan Anda.
Insya Allah kita akan jumpa lagi.
Pada Gapai Kemuliaan berikutnya.